Warga Kecamatan Turi, Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta digegerkan dengan temuan potongan tubuh manusia yang diduga korban mutilasi.
Kamis pagi petugas gabungan melakukan penyisiran di tiga sungai yang disinyalir menjadi lokasi pembuangan potongan tubuh korban.
Dan bergabung bersama kami Kapolresta Sleman Kombes Pol Yuswanto Ardi.
Pak Yuswanto, selamat sore.
Selamat sore, Mbak.
Pak Yuswanto, boleh diinformasikan kepada kami,
Sebetulnya kronologi penemuan potongan tubuh ini pertama kali seperti apa?
Ya, pada saat hari Rabu kemarin, tanggal 12 Juli, itu ada tiga orang yang merencanakan untuk memancing di aliran sungai tersebut.
Dan pada saat mereka turun di pukul 19.30, mereka terkejut menemukan beberapa potongan bagian tubuh manusia.
Yaitu dua potong kaki sampai dengan batas mata kaki.
Dan satu pergelangan tangan kiri serta ada sepotong daging manusia.
Baik, sampai dengan sore hari ini Pak Yuswanto, update pencarian potongan tubuh korban lainnya.
Hasilnya seperti apa?
Ya, untuk hasil sementara yang kita temukan masih belum bertambah.
Namun demikian, alhamdulillah kita sudah berhasil mengidentifikasi korban.
Yang saat ini kita sedang melakukan.
Pendalaman lebih lanjut.
Sehingga doakan saja mudah-mudahan dalam waktu singkat bisa segera kita ungkap.
Bisa dipublikasikan Pak Yuswanto identifikasi korban
Korban ini perempuan, laki-laki, atau rentang umur?
Ya, untuk sementara belum bisa kita publikasikan, Mbak.
Untuk kepentingan penyelidikan.
Nanti segera kami mohon doa restu dalam waktu dekat.
Akan segera kita rilis.
Apabila memang sudah pasti semuanya.
Hasil informasi yang kita kolaborasikan di beberapa TKP.
Serta adanya kerjasama juga kita dengan Polda DIY.
Segera nanti akan kita informasikan.
Baik, dengan adanya kasus ini Pak Yuswanto,
Apakah kepolisian, pihak kepolisian juga mendapatkan informasi atau laporan mengenai orang hilang yang baru-baru ini terjadi?
Ya, ada beberapa laporan orang hilang yang memang harus kita konfirmasi.
Dan kita klarifikasi kebenarannya.
Dan kita juga sedang berproses untuk melakukan tes DNA terhadap bagian tubuh yang telah kita temukan.
Jadi mohon bersabar.
Jangan sampai nanti penyampaian informasi yang kami berikan pada sore hari ini belum mencapai tingkat keakuratan yang valid.
Baik, bagaimana kemudian.
Memang kita masih sangat sangat minim sekali dalam menemukan potongan potongan tubuh yang ada.
Jadi kami tidak ingin berspekulasi terlalu jauh tentang identitas korban.
Pak Yuswanto, kita ketahui wilayah ini juga ramai permukiman warga.
Bagaimana pihak kepolisian memberikan informasi agar tidak menjadi kabar palsu, tidak menjadi hoax di wilayah tersebut?
Ya, kita juga berkoordinasi dengan pemerintah daerah melalui Panewu yang dalam hal ini setingkat kecamatan di wilayah Turi.
Untuk bisa menginformasikan kepada masyarakat bahwa ini merupakan kejadian penemuan mayat.
Yang tidak perlu dikhawatirkan karena memang kita bisa pastikan lokasi tersebut atau TKP tersebut hanya sebagai TKP tempat pembuangan.
Jadi kami yakini bukan lokasi untuk pelaku melakukan tindak pidana pembunuhan ini.
Kombes Pol Yuswanto Ardi, terima kasih banyak atas informasi sementara.
Kami tunggu update dari temuan potongan tubuh korban mutilasi di Sleman, Yogyakarta.
Mohon restunya, Mbak.
Sebentar lagi kita akan rilis apabila sudah pasti.
Baik, baik, terima kasih.
Pak Yuswanto, selamat sore.